Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa CNN Indonesia?
Semoga Anda senantiasa sehat dan selalu berada dalam lindungan Allah Azza wa Jalla.
Alhamdulillahirobbilalamin, senang sekali hari ini.
Saya Mladia Rahma kembali menjumpai Anda dalam program Gapai Kemuliaan.
Seperti biasa tidak sendiri, sudah hadir bersama kita di studio.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ahilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mbak Mila.
Alhamdulillah sehat walafiat.
Terima kasih sudah senantiasa datang ke studio untuk berbagi ilmu dengan para penonton.
Nah pemirsa, hari ini kita akan membahas Ahilman terkait tema yang sangat menarik sebenarnya.
Bagaimana kita istiqomah menggapai cinta Allah.
Dan bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui email yang tertera di layar kaca.
Kalau kita bicara istiqomah, kan sering sekali ya terucap ya.
Semoga kita bisa menjadi istiqomah.
Semoga kita senantiasa dikelilingi orang yang soleh.
Tapi pada dasarnya kita tuh kadang suka lupa.
Definisi istiqomah sebenarnya atau sejatinya itu apa, Ahilman?
Iya, Masya Allah, tabarakallah.
Kalau kita bicara.
Tentang bab istiqomah.
Bicara dulu tentang akarnya.
Amal itu adalah ilmu.
Amal itu buahnya ilmu.
Nah, dari amal.
Nanti amal akan berbuah. Buahnya apa?
Berarti akarnya istiqomah itu apa?
Dari ilmu berbuah amal.
Nah, maka ujung dari kesempurnaan amal seseorang.
Itu dilihat dari keistikomahannya.
Nah, sekarang pertanyaannya.
Apa itu istiqomah?
Istiqomah itu artinya istimror.
Jadi sesuatu yang kita kerjakan secara terus menerus.
Sehingga mengundang ridho dan cintanya Allah terhadap amal tersebut.
Lebih mudah untuk memulai sesuatu.
Daripada mempertahankan sesuatu.
Betul, betul sekali.
Kadang kita kalau.
Terjadi sesuatu misalnya.
Dan kita didorong untuk melakukan amal.
Pasti kita akan kejar tuh.
Apalagi kalau kita tahu pahalanya.
Tapi kadang hanya sebatas untuk menghadapi sesuatu yang terjadi itu.
Nah, kita lupa bahwa.
Nya apa?
Dari amal itu adalah istiqomah, kita lupa gitu.
Makanya istiqomah itu berat.
Kalau yang ringan istirahat.
Istiqomah itu berat.
Kenapa? Karena pahalanya surga.
Di dalam Al-Quran, di surat Fusilat ayat 30.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Yang mereka mengatakan Tuhan kami adalah Allah.
Berarti dia beriman kepada Allah.
Kemudian dia istiqomah.
Jadi setelah dia beriman.
Kemudian dia istiqomah.
Maka apa yang akan Allah hadirkan kepada mereka?
Akan turun malaikat membersamai mereka.
Seraya malaikat itu mengatakan.
Jangan takut, jangan sedih.
Dan Allah akan berikan kepada mereka.
Karena istiqomahnya yang mereka hadirkan.
Akan tahu tujuan hidupnya untuk apa.
Tahu amal yang dia lakukan itu untuk apa.
Karena orang bisa jadi tak istiqomah.
Kenapa? Karena mungkin salah niat.
Mungkin juga salah tujuan.
Mungkin juga karena kurangnya ilmu.
Maka nanti iman dan ilmu.
Adalah yang bisa menguatkan keistiqomahan seseorang.
Berarti kalau sekarang ada pertanyaan.
Aa, kenapa ya?
Saya kurang istiqomah dengan amal yang saya lakukan.
Coba lihat dua hal tadi.
Yang pertama mungkin ada persoalan dengan imannya.
Yang kedua, mungkin ada persoalan dengan ilmunya.
Karena orang makin yakin ke Allah dengan imannya.

maka orang bisa menguatkan keistiqomah
makin ke allah dengan imannya
maka makin istiqomah dia
seseorang makin bertambah ilmunya
Makin istiqomah dia.
Oleh karena itu, bagaimana agar istiqomah itu dihadirkan dalam hidup kita?
Tingkatkan imannya, tambahkan ilmunya.
Dan Gapai Kemuliaan yang kita hadirkan setiap pagi seperti ini.
Ini adalah cara stimulus.
Agar kita bisa terdorong untuk semakin istiqomah dalam kehidupan kita.
Tidak hanya untuk kita, tapi juga untuk pemirsa ya.
Tapi kalau kita bicara istiqomah tadi, Ahilman.
Sebenarnya kan begini.
Kita tuh nggak bisa ya menilai diri kita sendiri itu istiqomah atau tidak.
Atau bahkan menilai orang lain.
Karena pada dasarnya yang bisa menilai itu tuh Allah.
Tapi sebenarnya bisa dikatakan istiqomah itu yang seperti apa?
Orang tuh bisa dilabeli.
Oh, memang si A, si Fulan, si Fulanah memang istiqomah.
Itu indikatornya tuh sebenarnya apa sih, Ahilman?
Lihat bagaimana cara dia merutinkan amalan yang dia hadirkan.
Kita ambil misalnya sholat tahajud di setiap malam.
Lihat, apakah dia sholat tahajud itu rutin setiap malam?
Atau sholat tahajudnya ketika punya masalah aja.
Kan ada ya, kalau saya biasanya gitu kan.
Kan biasanya kalau kita lagi ada masalah, mungkin bangunnya agak lebih cepat gitu ya.
Kemudian kita segera gitu mendirikan sholat tahajud.
Itu juga tidak masalah sebenarnya.
Masih mending lah ada yang dia hadirkan gitu.
Tapi kalau orang yang istiqomah, ada masalah, nggak ada masalah.
Ada kejadian, gak ada kejadian.
Dia tahu bahwa di waktu sepertiga malam adalah waktu terbaik dia untuk berkholwat dengan Allah.
Maka dia bangun dirikan sholat tahajud.
Dilihat nggak dilihat.
Dipuji, nggak dipuji.
Orang sedikit atau orang banyak, tetap dia menghadirkan kebaikan.
Berarti orang yang istiqomah itu bisa dilihat yang pertama dari rutinnya dia.
Melakukan satu amalan secara terus menerus.
Kadang orang selalu melihat amalan itu pada sesuatu yang besarnya.
Padahal boleh jadi ada amalan kecil.
Tapi dilakukan istiqomah.
Lebih Allah cintai daripada amalan besar yang dilakukan sekali-sekali.
Jadi jangan remehkan Ambon.
Jangan remehkan amal sekecil apa pun.
Maka pertama lihat rutinnya dia untuk menghadirkan amal tersebut.
Istiqomah itu bisa dilihat bagaimana saat melakukan sesuatu amal yang satu.
Itu berdampak pada amal yang lain.
Jadi misalnya ya.
Dia sudah menjaga nih rutinitas pada amal yang satu ini.
Maka amal yang satu ini berbuah pada amal yang lain.
Dan dia ingin menghadirkan istiqomah pada amal-amal yang lain.
Nah, nanti yang ketiga ujungnya berbuah pada akhlakul karimah dalam hidupnya.
ada penyesalan kalau kemudian dia tidak mengerjakan istiqomah yang lain
Kalau kemudian dia tidak mengerjakan sesuatu.

Sebutkan ada satu kisah.
Satu.
Ada seseorang yang setiap malam itu sholat tahajud.
ada seseorang yang setiap malam itu sholat tahajud
Dan setiap sholat tahajud itu.
Beliau selalu menyelesaikan surat Al-Baqarah.
Padahal.
padahal itu panjang ya
Satu kali pagi ditanya.
Maka seseorang itu menjawab.
Aku hari ini sedang sedih.
Ada keluarga yang sakit kah?
Ada sesuatu yang diambilkah dan seterusnya.
Karena tadi aku malam sholat tahajud.
Tapi aku tidak baca surat Al-Baqarah.
Karena bangunku kesiangan.
Coba, orang soleh itu ada yang sedih.
Karena ketika sholat tahajud.
Yang biasa baca Al-Baqarah.
Kemudian di hari itu.
Karena bangunnya kesiangan.
Dia tidak bisa baca surat Al-Baqarah.
Dan itu menyesal sekali.
Ada rasa yang merasakan kehilangan gitu.
Pernahkah di antara kita merasakan seperti itu?
Apakah mohon maaf ya.
Ada yang sedih di antara kita kalau sholat subuh kesiangan?
Apakah ada yang sedih di antara kita?
Kalau sholat zuhurnya terlalaikan.
Apakah ada yang sedih di antara kita?
Kalau ada amalan ringan rutin.
Tapi kemudian kita lupa.
Maka akan ada zauk ya, ada rasa gitu.
Tiga sih indikatornya.
Satu, rutinnya dia menjalankan amal tersebut.
Dua, amal berdampak pada amal yang lain.
yang ketiga berdampak pada amal yang lain
Berbuah akhlakul karimah.
Bahkan dia menyesal ketika dia tidak melakukan.
Masya Allah. Baik.
Ini masih panjang ya akan kita bahas.
Nanti kita juga akan bahas terkait futur ya Ahilman.
Dalam kondisi lagi turun imannya, apa yang harus kita lakukan?
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi.
Ya, terima kasih pemirsa.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Menggapai cinta Allah.
Ahilman, kita lanjutkan tadi.
Istiqomah tuh berarti bisa dikatakan.
Sebuah puncak tertinggi atau level.
Dalam keimanan gak sih, Ahilman? Bisa dikatakan seperti itu gak sih?
Di dalam hidup ini kan kita.
Ingin sekali menjadi pribadi.
Yang mulia ya.
Dan tentu dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah sampaikan dalam Al-Quran.
Orang yang paling mulia di antara.
Kamu sekalian adalah orang yang paling bertakwa.
Siapa orang bertakwa itu? Orang bertakwa itu adalah.
Orang yang komitmen.
Untuk menjalankan semua perintah Allah.
Dan meninggalkan larangan Allah.
Ini semua butuh amal kan?
Pembuktian amal kita kepada Allah.
Nah tadi buah dari amal itu apa?
Makin istiqomah seseorang.
Makin sempurna amalnya.
Makin sempurna amalnya, maka makin sempurna ketakwaannya.
Makin sempurna ketakwaannya.
Makin mulia dia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Al istiqomatu khairu min alfil karamah.
Istiqomah itu lebih baik.
Daripada 1000 karomah.
Jadi orang kalau mau dilihat.
Mulia atau tidak, lihat keistiqomahannya.
Pada satu hal.
Saya sedikit ya.
Izin menceritakan yang saya lihat.
Kebaikan almarhum guru kami.
Allahuyarham Ustadz Arifin Ilham.
Yang saya perhatikan.
Dari almarhum.
Itu.
Adalah kekuatan istiqomahnya.
Untuk merutinkan amal.
Yang beliau jaga gitu.
Nah, salah satunya.
Saya itu masih ingat ya.
Dulu ketika almarhum masih hidup.
Menelpon beberapa kerabat-kerabat dekatnya.
Kemudian kirim voice note gitu.
Membangunkan untuk sholat malam.
Kalau saya ketemu dengan beliau, pertanyaannya adalah.
Sholat tahajudnya gimana?
Nah, pas saya perhatikan lebih dalam.
Saya tanya ke anggota keluarganya.
Saya tanya kepada sahabat dekatnya.
Memang kekuatan beliau itu.
Salah satunya adalah istiqomahnya.
Maka wajar dengan izin Allah.
Kemudian Allah berikan banyak kemuliaan dalam hidupnya.
Ketika beliau masih hidup gitu.
Nah, maka istiqomah itu memang tingkat tertinggi.
Yang kita minta sama Allah.
Dan berat ya tadi ya.
Dan berat memang karena pahalanya surga kan.
Ada proses memang.
Seseorang untuk bisa menemukan kenikmatan.
Apalagi kalau dia sudah bisa merasakan bahwa.
Istiqomah itu nikmat ya, luar biasa.
Nah, maka di antara.
Doa yang harus kita minta pertama kali.
Salah satunya adalah minta diistiqomahkan.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Nah, pertanyaan pentingnya adalah.
Ada beberapa tahapan yang bisa kita lakukan.
Ya luruskan niat.
Kita harus membersihkan hati.
Kita ini mengerjakan sesuatu.
Karena apa sih?
Karena siapa sih?
Tidak sedikit orang yang mohon maaf.
Amalnya tidak berkelanjutan.
Karena pada niat amalnya tidak sempurna di awal.
Beramal karena ingin dipuji.
Ketika pujian itu gak dia dapatkan.
Maka berhenti amalnya.
Beramal karena ingin mendapatkan sesuatu.
Ketika sesuatu itu nggak dapat.
Dia gak beramal lagi.
Maka janganlah beramal.
Kalau kata guru saya.
Jangan bergantung pada ikhtiar.
Oh, jangan bergantung pada ikhtiar ya.
Bergantung sama Allah aja. Bergantung sama Allah aja.
Tapi kadang-kadang suka, ya.
Allah, saya kan sudah ikhtiar gitu.
Dan ikhtiar itu kan.
Bukan cara untuk menuntut apa yang kita mau kan.
Ikhtiar itu menuntut diri kita.
Untuk memberi apa yang Allah mau.
Dan membuktikan sebenarnya sama Allah.
Bahwa ya Allah.
Menyuruh kami untuk Kami lakukan. Iya, kami lakukan saja. Sami'na wa ata'na.
Kami dengar, kami taat gitu.
Kalaupun Engkau memberikan apa yang kami minta.
Itu adalah kasih sayangmu.
Bukan karena ikhtiar.
Bukan karena ikhtiar. Ya Allah ya.
Nah, maka dalam beramal.
Ya niatnya kudu lurus karena Allah.
Ini puncak tertinggi ya.
Niat itu simple, tapi mempengaruhi seluruh.
Maka wajar dalam beberapa kitab hadis.
Ya kalau kita lihat.
Hadis pertama pasti tentang niat.
Innamal a'malu binniyat.
Setiap amal tergantung niat.
Dalam beramal ini niatnya untuk apa?
Kemudian yang kedua, tambahkan ilmu.
Kenapa? Makin ilmunya ditambah.
Makin dia punya kekuatan untuk melangkah.
Karena dia tahu keutamanya apa.
Kalau saya tinggalkan ini akan seperti apa.
Kalau saya rutin ini akan seperti apa.
Jadi tahu ilmunya.
Yang ketiga, yang gak kalah penting adalah.
Circle itu penting sekali, Mbak Mila.
Dengan siapa kita berteman.
Maka seperti itulah gambaran kehidupan kita.
Maka bertemanlah dengan teman baik.
Bertemanlah dengan teman yang bisa menguatkan.
Kebaikan istiqomah dalam diri kita.
Dan yang terakhir tentu berdoa kepada Allah.
Kan yang melembutkan hati Allah.
Duhai Allah yang membolak-balikan hati.
Tetapkan hatiku di jalan agamamu.
Perbaiki circle pertemanan kita.
Yang keempat, perbanyak doa kepada Allah.
Insya Allah akan dapat istiqomah itu.
Jadi tapi kan namanya iman kan juga naik turun ya.
Kita sepakat itu gitu loh.
Kadang-kadang saya juga, kita semua pasti pernah merasakan.
Namanya futur gitu ya, kadang lagi turun gitu.
Nah, kadang-kadang gimana ya supaya cepat-cepat.
Kita sadar, waduh kayaknya memang sudah.
Udah turun, harus langsung gaspol lagi.
Supaya tetap istiqomah lagi. Iya.
Ciri orang beriman itu.
Salah satunya adalah.
Menemukan ketenangan hati.
Nah, makin baik imannya.
Makin tenang hatinya.
Kalau ada kegelisahan yang menghinggap hati kita.
Berarti ada persoalan pada iman kita.
Di situlah alarm sebenarnya.
Jadi kalau Mbak Mila.
Kayaknya ada yang gak baik-baik aja dengan hidup ini gitu.
Kayaknya ada sesuatu yang kurang tuh.
Kayaknya ada masalah nih.
Kayaknya ada kesulitan nih.
Jangan-jangan itu alarm dari Allah.
Tanda sayang Allah sebenarnya.
Sayang Allah sama kita. Maka kata Nabi, man yuridillahu.
Barang siapa yang diinginkan oleh Allah kebaikan dalam hidupnya.
allah berikan sentilan musibah pada dirinya
Allah berikan sentilan musibah pada dirinya.
allah berikan sentilan musibah pada dirinya
Ingetin lagi, ingetin lagi.
Makanya kan kadang kita dalam hidup kan pasti merasakan ya.
Ada getaran di hati gitu.
Gelisah, hidup terasa berat.
Itu adalah alarm untuk segera kembali ke Allah sebenarnya.
Boleh jadi selama ini fokus kita bukan Allah.
Tapi fokus kita pada sesuatu yang membingungkan kita.

Kalau ada seseorang.
Berharap kepada sesuatu.
Maka siap-siap dia akan diuji dengan yang diharapkan itu.
Kecewa, patah hati, dan seterusnya dan seterusnya.
Alarm tuh segera tuh.
Ibadah makin kurang.
Sholat kesiangan gitu ya, keteteran.
Yang biasa taklim jadi males.
Mau mendengarkan nasihat kebaikan juga.
Kan ada tuh ya, ada orang yang.
Dengerin taklim tuh males.
Tapi ada orang yang.
Kok masuk ya didengerin.
Kok masuk ya, kok masuk ya, kok masuk ya.
Nah, itu berarti tanda sayangnya Allah.
Kalau sampai saat ini.
Hati kita masih diberikan kelembutan.
Untuk mau mendengarkan nasihat kebaikan.

Maka kita masih diinginkan oleh Allah.
Menjadi orang baik dalam hidup.
Jadi jangan bersedih.
Justru harus sebenarnya ada bahagianya.
Karena Allah masih sayang sama kita ya.
Nanti kita bahas lagi ya, Ahilman.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah jeda yang satu ini. Ya, pemirsa.
Kadang-kadang buka tutup. Istilahnya dia kayak ini apa namanya gorden warteg gitu ya. Kadang ditutup, kadang dibuka.
Walaupun sebenarnya sudah ada rasa dalam hati.
Untuk saya tahu bahwa ini sebenarnya adalah perintah Allah.
Dan kita harus lurus begitu.
Gimana ya caranya supaya hati ini mantap?
Untuk melaksanakan perintah Allah.
Dan menjauhi larangannya.
Ini case yang bukan hanya temannya Mbak Mila.
Tapi banyak sekali orang yang juga.
Yakin sih harus begini.
Boleh jadi pekerjaan, boleh jadi tuntutan pada hal yang lain.
Yang membuat dia belum bisa melangkah lurus seperti apa yang dia yakini.
Maka jawabannya adalah kembali kepada yang tadi saya sampaikan.
Satu, kuatin niatnya.
Saya sangat percaya bahwa segala sesuatu yang dimulai dengan tekad yang kuat di hati.
Itu akan bisa berdampak pada kebaikan yang lebih lama.
Dibanding karena paksaan.
Dibanding karena tuntutan.
Karena ini kondisinya harus begini.
Ini karena apa? Kemudian harus seperti apa?
Kalau dia sudah bersih dan lurus niatnya akan kuat.
Yang kedua, tambahkan ilmunya.
Dia pelajari lagi.
Dia bertanya lagi kepada ustadz, kepada guru.
Tentang keutamaan dari apa yang dia yakini itu.
Terus ya termasuk kadang kan manusia itu butuh di istilahnya butuh di trigger gitu ya.
Butuh dipecut, butuh disintrek, butuh diingetin.
Kalau aku gak ngelakuin ini akan apa ya?
Dan kita boleh mengatakan hal itu ya?
Makanya di dalam dakwah itu kan ada kabar gembira, ada peringatan.
Dibuat seimbang boleh gitu ya.
Mungkin kalau Ahilman porsinya lebih kepada kabar gembira.
Kalau kamu begini akan begini, begini, begini.
Tapi ada asatid lain yang babnya babnya peringatan.
Kalau kamu gak gini akan begini begini.
nah itu dipercaya
Itu diimbangi gitu.
Ya, Allah itu kan maha baik ya.
Maka lihat rahman rahimnya Allah terhadap apa yang kita dapatkan itu.
Satu tadi niatnya lurusin.
Yang kedua ilmunya tambahin.
Kalau dengan belayan kurang enak, mungkin butuh dicubit dikit kali kan.
Nah, terus yang ketiga ya cari circle yang bisa menguatkan itu.
Itu sih yang paling, saya pikir yang paling banyak mempengaruhi kita.
Gitu kepada teman-teman yang melalui proses yang sama.
Dulu kamu gimana bisa bertahan terus.
Apa yang menguatkan.
Dan jangan ngejudge kali nggak sih?
Belajar untuk tidak ngejudge.
Kadang-kadang tuh orang juga malas berhijrah gitu ya.
Males istiqomah karena belum apa-apa sudah kamu sih gitu loh.
Ya, judging itu kan sesuatu yang tidak diperbolehkan juga.
Karena bagaimanapun yang lebih tahu ketakwaanmu hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka jangan pernah merasa pintar.
Harusnya pintar merasa.
Jangan merasa soleh.
Harusnya merasa salah.
harusnya merasa salah
Karena merasa soleh itu salah.
Dan merasa salah itu soleh.
Jadi kita harus banyak rasa salah ya.
Introspeksi, muhasabah gitu ya.
Baru yang keempat, doa sama Allah.
Ya Allah, kuatkan hati hamba agar bisa istiqomah di jalan yang hamba yakini ini ya Allah.
Insya Allah selama bersama dengan Allah tidak ada yang tidak mungkin.
Nah, kadang yang membuat hidup kita berat apa?
Karena kita selalu menggantungkan terhadap sesuatu itu.
Berdasarkan kemampuan kita sendiri.
Padahal kita kan gak mampu apa-apa.
Bahkan dalam berbuat kebaikan pun kudu minta pertolongan Allah.
Bahkan dalam berbuat kebaikan ya.
Kudu minta pertolongan Allah.
Kan kita nggak tahu.
Kita seakan akan berbuat baik, mungkin niatnya nggak baik.
Kita seakan-akan berbuat baik, mungkin menyakiti orang lain.
Mungkin kita berbuat baik ingin dipuji.
Jadi dalam berbuat baik pun.
harus minta pertolongan allah
Pertolongan dan perlindungan Allah.
Apalagi saat kita tidak berbuat baik.
Minta ampun kepada Allah.
Agar Allah luruskan kita.
Makanya kan dalam Al-Fatihah.
Yang kita baca dalam sholat.
Kan ada kalimat itu.
Ihdinas siratal mustaqim.
Ya Allah, hantarkan kami.
Jadi ihdinas itu bukan hanya tunjukkan.
Tapi hantarkan kami ya Allah pada jalan yang lurus.
Jadi bukan hanya ditunjukin.
Tapi Allah nemenin kita gitu loh.
Agar bisa mendapatkan syiratul mustaqim.
Jalan yang lurus.
Dari kebaikan yang kita hadirkan.
Masya Allah ya.
Kalau bicara istiqomah tuh panjang.
Ini yang juga mungkin jadi catatan kita bersama ya.
Mungkin kan kita pernah melihat ada orang.
Atau public figure yang sudah hijrah misalnya.
Alhamdulillah gitu ya.
Ini adalah contoh yang baik.
Tapi ternyata dalam proses perjalanan hijrahnya.
Kemudian qadarullah begitu ya.
Akhirnya harus belok lagi.
Nah, kadang-kadang tuh bagaimana kita
Harus menyikapi ini gitu?
Memang agak sulit juga ya ternyata ya.
Dalam proses itu tadi.
Istiqomah itu memang sulit ya.
Istiqomahnya susah.
Bagaimana seperti itu?
Maka yang pertama adalah.
Kalau kita melihat kebaikan seseorang.
Doakan itu berarti kita meminta kepada Allah.
Agar kebaikan yang ada pada orang tersebut.
Itu bisa berjalan panjang.
Dan syukur-syukur bisa nular ke kita.
Makanya saya kalau diizinkan oleh Allah gitu ya.
Ada seseorang yang bisa ngasih influence baik gitu.
Dan dia berbuat kebaikan.
Semoga kebaikannya panjang.
Dan ngalir ke kita.
Jangan terlalu kagum berlebihan juga.
Itu juga kadang-kadang.
Ujungnya kan kecewa gitu.
Nah, justru kalau kita suka.
Kalau kita senang ya doakan gitu.
Karena seseorang itu kan bisa hijrah.
Bisa jadi lebih baik.
Kan pertolongan Allah.
Maka doakan dia agar panjang.
Dan yang kedua.
Doakan agar kebaikannya ngalir ke kita.
Nah, sama yang kedua juga.
Kalau kita lihat orang berbuat buruk.
Jangan mudah menjudge keburukan orang.
Karena kita nggak pernah tahu.
Apa akhir kehidupan orang tersebut?
Bisa jadi dia lebih baik.
Ujung kehidupannya adalah kebaikan.
Kalau ada orang yang baik.
Jangan terlalu memujinya.
Karena kita nggak tahu akhir kehidupannya.
Kalau ada orang yang buruk.
Jangan terlalu menghinanya.
Karena kita juga nggak tahu.
Apa akhir kehidupannya.
Mintalah kepada Allah.
Agar kita diberikan kebaikan.
Sampai ujung kehidupan kita.
Itu yang paling penting.
Gak kerasa loh ya.
Ngobrol dan berbagi ilmu ini.
Tapi sayangnya kita sudah harus mengakhiri acara kita.
Karena sudah sampai di penghujung acara.
Ustadz Hilman Fauzi akan menyampaikan doa penutup.
Pemirsa CNN Indonesia yang dicintai Allah.
Di akhir pertemuan ini.
Mari kita angkat kedua telapak tangan.
Kita lembutkan hati.
Semoga kita semua diberikan kekuatan oleh Allah.
Untuk bisa istiqomah dalam kehidupan ini.
Duhai Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang.
Sayangi kami semua dengan rahmatmu ya Allah.
Ridhoi setiap kehidupan.
Kami dengan kasih sayang darimu.
Ya Allah, ya Rabbana, ya Tuhan kami.
Berikan kepada kami nikmat istiqomah dalam menjalankan amal ibadah selama kami hidup ini.
Tolonglah kami agar senantiasa mengingatmu.
Bersyukur kepadamu dan memperbaiki setiap amal ibadah kami kepadamu.
Thabbit qulubana ala dinik.
Duhai Allah yang maha membolak-balikan hati kami.
Tetapkan hati kami di jalan agamamu.
Dalam ketaatan kepadamu.
Dan dalam kebaikan bersamamu.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Semoga Allah ijabah doa-doa baik ini. Amin. Dan
Dan pemirsa, usai sudah perjumpaan kita hari ini.
Saya Mladia Rahman dan Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan bertemu lagi dalam Gapai Kemuliaan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.